Kami sudah tersambung lewat Zoom dengan Dirjen Pesisir dan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan Tubagus Heru Rahayu.
Selamat sore, Pak Heru.
Selamat sore, Mas.
Pak Heru, seperti apa sebenarnya karakteristik paus pilot ini hingga bisa terdampar dalam jumlah banyak dan bersamaan?
Apalagi tadi kata Bu Kofifah mengatakan bahwa karena sudah ada induknya yang mati di sana.
Sehingga banyak paus-paus yang ikut datang ke pesisir pantai tersebut.
Prihatin ya, sumber daya kelautan kita, paus pilot ini terdampar dan banyak juga yang mati. Kami sangat prihatin. Untuk itu kami menugaskan jajaran di bawah untuk
Koordinasi secepatnya. Terkait dengan karakteristik paus yang terdampar dan banyak yang mati ini, yang saya pahami dia masuknya itu kelompok shortfin pilot. Ini dia yang menjadi apa namanya telah kami.
Karena paus pilot ini nampaknya memiliki karakteristik yang bergerombol.
Kemudian dia ini apa namanya selalu ada pemimpin kelompoknya, makanya disebutnya pilot.
Dan ini yang diduga menjadi penyebab begitu banyaknya paus yang terdampar.
Pemimpinnya atau pemimpin kelompoknya.
Tadi saya mendapat laporan langsung dari teman-teman di lapangan.
Dari 52, 49 mati, 3 berhasil diselamatkan.
Ini konon katanya yang tiga ini malah kembali lagi.
Jadi ini karakteristik yang dimiliki oleh paus pilot ini.
Dia memiliki jiwa kosa ataupun kekerabatan yang sangat tinggi sekali.
Jadi kami sedang coba selidiki.
Dalam waktu dekat kita bisa menemukan jawabannya.
Kita konsultasi kepada pakar paus yang ada di Indonesia tentunya.
Pak Heru, ini kan bukan sekali dua kali saja terjadi.
Khususnya di Indonesia, bahkan di Australia sendiri.
Tahun lalu bulan September kalau saya tidak salah ada ratusan paus pilot juga yang mati di sana.
Nah, sebenarnya bagaimana dengan faktor alam seperti halnya cuaca?
Dan mungkin saja adanya pergeseran lempeng di dasar laut yang bisa menyebabkan paus-paus ini.
Menuju ke pesisir pantai.
Banyak teori sebetulnya yang mengatakan bahwa paus terdampar.
Ada yang bilang upwelling, ada yang bilang kondisi pausnya.
Mungkin ada yang sakit.
Kemudian faktor alam, faktor cuaca, dan seterusnya.
Tetapi Mas, kami tidak mau menduga-duga itu.
Kami mencoba melakukan pendekatannya secara ilmiah, saintifik.
Kita minta teman-teman yang paham di bidangnya.
Berkoordinasi dengan teman-teman di Fakultas Kedokteran Universitas Unair.
Sama teman-teman dari apa namanya Flying Fed.
Jadi ada nanti kita lihat kalau bahasa kitanya sederhananya kayak di visum begitu.
Tetapi istilahnya di apa namanya nekropsi.
Baru nanti akan ketahuan apa sih sebetulnya penyebabnya.
Kalau dikaitkan dengan faktor alam, mohon maaf.
Pada saat kejadian.
Kami dapat laporan dari BMKG itu.
Dugaan lanina atau gelombang besar belum bisa kita konfirmasi.
Pada saat kejadian kisaran gelombangnya itu di antara 0,5 sampai 1,5 meter.
Jadi mari mohon bersabar kepada masyarakat.
Kita coba cari tahu setelah nanti ada hasil nekropsi yang sudah dilakukan oleh teman-teman dari kedokteran hewan.
Tentunya ini kita tidak bisa memprediksi kapan paus pilot itu bisa datang ke arah pesisir.
Dan juga tadi seperti yang disampaikan Pak Heru bahwa Paus Pilot ini termasuk individu yang memiliki jiwa korsa.
Nah, sebenarnya bagaimana cara menyelamatkan paus pilot yang terdampar di laut ini, di bibir pantai dan juga meminimalisir jumlah paus pilot yang mati?
Baik, makasih Mas.
Kami di Kementerian Kelautan dan Perikanan itu sudah punya SOP sebetulnya.
Standar operasional prosedur bagaimana menangani.
Yang terdampak. Salah satunya ini paus.
Kami itu punya apa namanya kode istilahnya.
Kategorinya kalau yang saya lihat di sini adalah untuk kode 1, yaitu yang masih hidup.
Kita coba selamatkan lebih dulu.
Kemudian kode 2 itu yang baru mati.
Jadi SOP inilah yang kita coba terapkan dengan kasus yang terjadi di Madura ini.
Jadi prinsipnya adalah.
Yang dikenal dengan istilah triase, yaitu menyelamatkan yang hidup dulu dan melakukan penanganan dengan cara mengubur yang sudah mati.
Saya juga menghimbau kepada masyarakat ya, jika menemui kasus serupa seperti ini, mohon secepatnya melapor kepada petugas terdekat sehingga kita bisa menyelamatkan lebih awal.
Dan kami mohon juga harap berhati-hati, paus yang sudah mati jangan terlalu dekat ya.
Kenapa kita juga tidak tahu, mungkin bisa saja membawa penyakit dan seterusnya.
Dan kami sudah koordinasi dengan tim di lapangan untuk secepatnya menangani paus-paus yang sudah mati.
Baik, Pak Heru, terima kasih sudah berbagi informasinya dengan kami. Selamat bertugas kembali, Pak Heru.
Baik, makasih. Salam sehat. Salam.